Sebenarnya apa yang terjadi sama Papa?
Kakak pasti tahu kan sesuatu.
Viv, kamu yang sabar ya.
Kamu jangan sedih terus.
Apalagi kamu masih punya anak yang harus kamu urus.
Sabar ya, Viv.
Kertas apa ya ini?
Dan Kak Raina tahu sesuatu soal ini.
Papa udah siuman.
Afif panggilin dokter ya, Pa.
Papa tunggu sebentar.
Ih, jijik banget liatnya.
Dasar gak punya moral.
Viv, aku istirahat duluan ya.
Mama, aku tengokin Vicky sebentar ya.
Apa benar Karina tahu tentang penyebab kematian Papa?
Di ruangan ini tinggal kita bertiga aja.
Aku ingin nanya sesuatu sama

Kak Rena harus bicara dengan jujur.
Sebenarnya apa yang terjadi sama papa?
Kakak pasti tahu kan sesuatu.
itu tuh tau kakak apa itu
kakak tidak tahu apa itu
ini koh adak kekavatan
dia akan pergi selamanya
Foto dan
menakutkan semua warga
kau sudah kira aku bisa bisa penjantik dengan menengah video kamu
Ada apa, Kak?
Ada apa sih, Kak?
Kakak ini kenapa sih?
Kok jadi bisu gini?
Sebenarnya apa yang terjadi?
Ini demi keluarga kita, Kak.
Sebenarnya apa yang terjadi sama papa?
Mama mau minta air bisa?
Pasti ada sesuatu yang terjadi.
Aku harus cari tahu.
Untuk mama ya?
Aku bantuin ya.
Kamu udah bikin papa kamu mati.
Mama sama adik kamu mati.
Kamu masih beruntung.
Tadi foto itu aku hapus.
Dan aku gak akan melakukan itu lagi.
Asal kamu nurut sama aku, gak kamu bongkar semua kebusukan aku.
Ya Radit, aku janji, Radit.
Apa yang terjadi ya sekarang di rumah?
boleh buat malam kita saya rambut auch kata dia